Lapar, ah? Kalau lapar nih.
Masak, cepetan masak.
Tuh, baskom ya.
Isi sama beras, cuci terus masak nasi.
Sayang, kalau kita juga yang biayai makan dia,
Suruh aja dia kerja.
Biayain sendiri makannya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hamdan wa syukran lillah.
Wassalatu wassalamu ala Rasulillah.
Ada sebuah ungkapan hadis.
Diriwayatkan Imam Bukhari.
Dari Abi Hurairah.
Apabila sesuatu masalah.
Diserahkan kepada orang yang bukan ahlinya.
Maka tunggulah kehancurannya.
Yang dimaksud kehancuran oleh Nabi.
Bukan cuma semata-mata amanah itu.
Yang menyebabkan kehancuran.
Tetapi akan menyebabkan fitnah merajalela.
Di tengah-tengah kehidupan umat manusia.
Begitu indah Rasul memberikan bimbingan kepada umat manusia.
Supaya umat manusia tidak memberikan amanah kepada orang yang tidak berhak atasnya.
Yang mengambil keuntungan dari amanah tadi.
Tidak menunaikan amanah sesuai dengan kewajibannya.
Menyalahgunakan amanah untuk hal-hal yang tidak bermanfaat.
Apabila itu terjadi.
Tunggulah masa kehancurannya.
Mari kita ikuti tayangan berikut ini.

jangan lupa subscribe like share dan comment
sebelumnya jabila menerima surat wasiatnya
Kan Jamila adiknya Mas Darman, jadi ya Jamila berhak juga dong mendapatkan harta warisannya Mas Darman, ya kan?
Jamila, kamu kan sudah sering saya kasih modal. Ya. Tapi selalu saja gagal.
Dan tahun kemarin, kamu saya kasih rumah, tapi kamu jual lagi.
Ya habis. Dan sekarang kamu malah ngontrak.
Kamu sudah gak dapat apa-apa lagi, Jamila.
Semuanya untuk Lala.
Ih, nyebelin banget.
Kalau aku nggak dapat apa-apa, ngapain juga aku capek-capek.

Jahat sih gak ngasih harta.
Kepala berdarah, Bu.
Yuk kita bawa ke rumah sakit.
Kalian ini kebangetan banget ya.
Jelas-jelas nih orang lagi sakit.
Kursi roda aku malah ditabrak.
Jangan main bawa ke rumah sakit aja.
Sekarang diperiksa dulu.
Orang tadi aja diperiksa masih hidup apa enggak tuh Mas Darman?
Masih hidup gak?
Ini pas buat kita.
Kalau yang kemarin-kemarin udahlah kecil, sumpek.
Aduh, tetangganya gak level.
Enggak. Aku nggak mau balik lagi ke rumah yang kemarin.
Enggak mau.
Sekarang ini kita udah punya rumah yang nyaman, besar, tingkat, mewah, dan punya uang yang banyak.
Jadi sekarang ya Mas Samsul nggak perlu lagi tuh kerja jadi agen asuransi segala.
Ya, nggak perlu.
Satu lagi ya.
Jamila nggak mau harta warisannya Mas Darman habis buat bayar hutang judinya Mas Samsul.
Ingat baik-baik, masukin ke otak ya.
Kirim, dimasukin ke otak ya.
Jangan macam-macam ya Mas Samsul ya.
Cepetan keluar, kalau enggak Bibi dobrak tuh pintu ya.
Udah jam 8, Lala. Enak banget ya kamu masih tiduran aja.
Ini kan hari Minggu, Bi.
Jadinya Lala nggak sekolah.
Siapa juga yang mau nyuruh Lala buat sekolah tuh siapa, siapa, siapa?
Tapi Lala nggak pernah disuruh beres rumah sama bapak. Kan ada pembantu, Bi.
Jadi Lala belum tahu ya?
Semua pembantu di rumah ini udah Bibi pecat.
Jadi mulai sekarang Lala harus bisa mengurus rumah ini.
Rumah Lala sekarang udah jadi.
Milik rumah Bibi Jamila, Bibi yang berkuasa.
Kamu itu ya, nggak Bibi usir dari rumah ini udah bagus.
Jadi cepat sana, kerja.
Awas ya, kalau Bibi lihat kamu nggak kerja.
Saya amanahkan uang sumbangan ibu-ibu pengajian ini ke Bu Tati ya, Bu.
Kebetulan saya lagi banyak urusan.
Jadi takutnya saya nanti malah nggak sempet.
Jadi saya minta tolong sama Bu Tati, uang sumbangan ini nanti diserahkan ke panti-panti yang membutuhkan ya, Bu.
Waduh, Bu Ustazah, makasih banyak sudah percaya sama saya.
Saya berjanji akan menjalankan amanah ini sebaik-baiknya, Bu.
Oh ya, Bu Tati nanti jangan lupa ya, kalau uang sumbangannya sudah diberikan ke panti-panti.
Laporannya tolong diberikan kepada saya, Bu.
Supaya kita bisa sama-sama mempertanggungjawabkan.
Uang sumbangan ini kepada orang-orang yang sudah menyumbang.
Nih, Ibu Tati, ini uang sumbangannya sejumlah 15 juta rupiah saya amanahkan kepada Ibu.
Iya, Ustazah. Saya permisi dulu, Bu.
Waalaikumsalam, Bu Ustazah.
Bu, apa, Bu?
Duduk, duduk, Bu.
Iya Bu, iya makasih.
Aduh, biasa, barang-barang.
Cantik banget nih bajunya.
Oh iya, bagus.
Gak ada yang lain deh, Bu.
Lupa saya juga bawa ini deh, Bu.
Wah, cantik banget kan kalung emas.
Ini mas murni loh, Bu Tati.
Ayo deh, coba Bu Tati pakai aja dulu.
Cantik banget itu, pantas banget buat Bu Tati.
Kenapa mikir-mikir gitu sih, Bu?
Waduh Bu, saya nggak punya uang.
Gak punya uang.
Hah, uang banyak gitu gak punya uang.
Irit banget sih Bu Tati.
Udah, Bu, pakai aja.
Ini uang amanah.
Udah, tutupin aja pakai laporan palsu kayak gitu.
Lapar, lapar, ha? Kalau lapar nih.
Masak, cepetan masak.
Tuh, baskom ya.
Isi sama beras, cuci terus masak nasi.
Sayang, kalau kita juga yang biaya makan dia.
Suruh aja dia kerja.
Biayain sendiri makannya.
Benar juga apa yang dikatakan Mas Samsul.
Ayo ikut. Mau dibawa ke mana, Bi? Nggak lapar banget, Nala pengen makan. Oh iya.
mau dibuang buang lagi
lala aku pengen makan

Apa lagi sih, Mas?
Minta uang dong, pengen ngopi di warung.

cepetan dong ikut